Tahukah Anda, pembentukan peta geologi pertama di Kepulauan Indonesia melibatkan seorang ahli geologi dari Polandia?
Penjelajahan Joseph Zwierzicki di Indonesia dimulai pada 19.
Ia mengunjungi Sumatera sampai Papua untuk memetakan sumber daya alam seperti minyak dan gas.
Sepanjang perjalanannya, ia bertemu dan bertukar ilmu dengan ahli-ahli geologi Belanda di Indonesia.
Hingga saat ini masih banyak murid Zwierzicki yang berkiprah di bidang geologi, salah satunya menjadi pengajar di perguruan tinggi di Bandung.
Fantastic, like a bridge person between two countries, because he was living in Indonesia 100 years ago. He spent in Indonesia more than 20 years, and he was working very hard together with Dutch geologists and Indonesian.
Geologists as well, to create first maps of geology in Indonesia.
Indonesia is like a country of natural resources, as we all know, and beginning.
Of the 20th century, it was a time to mark.
These resources are.
Duta Besar Polandia untuk Indonesia mengatakan dengan sejarah yang diukir oleh Zwierzycki,
Polandia berkomitmen mendukung Indonesia selama masa presidensi G20.
Melalui bidang keilmuan dan bidang-bidang lain.
Poland, as I said before, is
Ready to share our experiences, especially in the energy sector. Energy.
Means for us our experiences in the transition of the energy sector from the coal.
Coal-based economy to the more green.
Technologies. We are.
Also ready to share our experience in cybersecurity, IT, banking system, taxing system.
Stuzinska menambahkan, selama Indonesia memegang presidensi G20,
Polandia akan mendukung kerjasama di bidang keilmuan yang melibatkan anak-anak muda.
Vina Nabila, Yoga Aris Pratama, Jakarta.